Ya, ngemil pisang itu cocok banget, sangat pas dinikmati sambil bersantai.
Kini bermunculan olahan pisang goreng kekinian yang ditambahkan dengan aneka topping dari mulai coklat, matcha, sampai keju.
Namanya adalah pisang.
Pisang nugget. Pisang nugget betulnya ada di Jakarta bahkan ya, dekat sekali dengan kita nih yang ada di CNN Indonesia. Coba kita lihat dulu seperti apa. Pisang nugget pada dasarnya adalah pisang goreng yang adonan tepungnya mirip dengan
Adonan nugget. Penggunaan tepung roti menghasilkan kulit luar pisang goreng yang crispy dan gurih. Untuk menambah kelezatan,
Pisang Raja Nugget merupakan salah satu pelopor kreasi pisang nugget di Jakarta.
Hingga kini, usaha yang dirintis sejak akhir tahun 2015 oleh Anggita Pratama itu memiliki lebih dari 41 ribu pengikut di akun Instagram.
Metode penjualan online mereka pilih untuk memasarkan produk olahan pisang ini.
Iya, jadi kita bisa dibilang mungkin pelopor dari pisang nugget di Jakarta ya.
Karena kan pisang nugget memang udah ada di Makassar, karena itu kan makanan khas sana juga kan.
Inovasi dengan bentuk yang lebih beda dan toppingnya yang lebih beda juga gitu.
Terus penggunaan pisang bahan bakunya juga yang beda kan.
Terus kita tuh mulai booming semenjak aku masukin Raja Pisang Nugget ini ke salah satu aplikasi online gitu.
Terus dari situ peminat semakin banyak, terus aku juga masarin via Instagram sih.
Dengan harga Rp25.000 per box.
Pisang nugget ini bisa terjual hingga 250 box setiap harinya.
Laba bersih yang mereka dapatkan mencapai 7 hingga 8 juta setiap minggunya.
Dengan permintaan yang cukup banyak, Raja Pisang Nugget belum bisa memenuhi seluruh pesanan.
Karena keterbatasan pasokan pisang raja, bahan utama dari pisang nugget mereka.
Dengan sistem pre-order di akun media sosial, setiap harinya ratusan pesanan masuk.
Namun, hanya sekitar 60 hingga 70 pembeli yang dapat mereka layani.
Hal ini pula yang membuat peminat pisang nugget semakin penasaran untuk mencoba.
Pisang nugget tuh empuk ya, empuk. Terus dia teksturnya juga enak banget kalau digigit.
Toppingnya banyak dan bikin kita tertarik soalnya kan dia bikin ordernya tuh susah.
Terus jadi harus mantengin HP, terus apalagi kita juga harus super ekstra gitu.
Apakah Anda juga tertarik mencoba pisang goreng kekinian ini?
Manggar Fatani, Jakarta.